Usai Menteri Sosial menjelaskan bansos di kementeriannya bukan dalam bentuk barang dan hanya transfer tunai, giliran Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Yang buka suara asal muasal bantuan langsung tunai El Nino.
Sri Mulyani bilang perpanjangan pemberian BLT El Nino diputuskan dalam rapat kabinet terbatas 6 November 2020.
Berdasarkan pertimbangan dampak El Nino masih akan berlangsung hingga 2025.
Mengenai bantuan El Nino itu diputuskan pada ratas atau rapat intern Bapak Presiden bersama beberapa menteri.
Pertama waktu itu bicara mengenai data, termasuk pembahasan mengenai adanya data Regsosek.
Yaitu mengumpulkan semua data dari rumah tangga di Indonesia.
dan juga mengenai kondisi el nino yang menyebabkan produksi beras dan juga mengenai kondisi el nino yang menyebabkan produksi beras
Dan harga beras yang meningkat, sehingga kemudian diputuskan untuk memberikan tambahan.
Itu sejak tahun 2023 dan eksekusinya untuk bantuan pangan sejak September 2022.